Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan mempertimbangkan semua dukungan.
Yang mendorongnya untuk kembali maju dalam Pilkada Jakarta November nanti.
Anies menjawab kemungkinan dia kembali maju di Pilkada Jakarta.
Usai bertemu dengan warga dan tokoh masyarakat di Aceh.
Soal rencana sejumlah parpol yang akan mengusungnya di Pilkada Jakarta.
Anies mengatakan semua panggilan tugas akan dipertimbangkan secara serius.
Nama Anies masuk kembali dalam bursa calon gubernur Jakarta.
Setelah sempat disinggung oleh petinggi Partai Nasdem dan PKB.
Sementara itu PKB sejauh ini masih menggodok sejumlah nama bakal cagup Jakarta.
Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar mengatakan partainya masih belum memutuskan.
Nama kandidat Cagup Jakarta.
Di tengah ramainya bursa calon gubernur di Pilkada Jakarta 2024,
Mantan Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Menyebut kriteria pemimpin Jakarta di masa mendatang.
Haruslah sosok yang berani mengeksekusi kebijakan.
Itu disampaikan Ahok saat menjawab sejumlah permasalahan di Kota Jakarta.
Mulai dari kemacetan hingga banjir yang belum teratasi.
Menurutnya, dalam memimpin Jakarta tidak sekadar mencari popularitas dan pencitraan.
Yang paling penting bagi saya bukan kajian-kajian.
Kita tahu terlalu banyak. Yang paling penting Anda berani eksekusi.
Tapi demi untuk Jakarta lebih baik.
Hanya sementara kalau popularitas hanya pencitraan.
Bagi saya yang paling penting adalah melakukan eksekusi.
Bahwa yang kita kerjakan itu ada.
Secara popularitas, nama Anies Baswedan dan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Masih unggul untuk dijagokan dalam bursa pemilihan Gubernur Jakarta tahun ini.
Lalu seberapa besar kemungkinan Anies dan Ahok
Kami diskusikan bersama Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia,
Ada nama Anies, ada nama Ahok.
Kemungkinan mereka berduel lagi di pilkada tahun ini seberapa besar?
Menurut saya cukup besar ya potensinya.
Karena mereka memiliki paling tidak aspek yang dibutuhkan.
Untuk maju dalam kandidasi di internal partai dulu, Tiffal.
Pasti setiap partai politik yang diukur adalah potensi elektabilitas.
Kalau dilihat dari data dukungan elektabilitas.
Itu menunjukkan Pak Anies, Pak Ahok.
Di luar ada nama-nama baru seperti Ridwan Kamil dan sebagainya.
Dari sisi boarding pass, PDI Perjuangan menyebutkan.
Salah satu nama yang masuk dalam penjaringan mereka adalah Pak Ahok.
Begitu juga Pak Anies disebutkan di Partai Nasdem.
Mereka elektabilitasnya relatif lebih tinggi.
Misalnya ada nama Saroni dari Nasdem.
Itu kan jauh dibandingkan nama Anies elektabilitas.
Begitu juga di internal PD Perjuangan.
Sehingga secara boarding pass meskipun mungkin belum cukup.
Maka di DKI, maka mereka sudah punya potensi boarding pass.
Yang paling penting, yang paling determinan adalah potensi elektabilitas.
Nah, di titik ini mereka punya potensi.
Tetapi karena ini mereka pernah berduel dulu, Tifal.
Mereka juga punya komplikasi politik yang sama.
Misal Pak Anies hari ini bukan sekedar incumbent.
Beliau baru saja bertarung, Anies Baswedan baru saja bertarung di Pilpres dan kalah.
Itu menjadi problem bagi Anies tantangannya.
Kalau kalah misalnya dalam pilkada DKI.
Sulit untuk running lagi di Pilpres 2024.
Yang kedua, kalau Anies bertarung lagi dengan kendaraan Nasdem dan PKB.
Dan kita tahu Nasdem di PKB sekarang mendekat merapat ke Prabowo.
Itu menimbulkan komplikasi politik juga.
Nah, ini yang saya kira harus dihitung oleh Anies Baswedan.
Ditambah ada figur figur yang lainnya.
Kemungkinan Pak Ahok akan di apa namanya.
Dulu juga berhadapan dengan Pak Anies misalnya ada.
Dan kemudian ada isu isu di 2017.
Didaur ulang oleh lawan politiknya untuk menyerang Pak Ahok.
Jadi dua figur ini secara politik punya.
Per hari ini Tiffal memiliki potensi elektabilitas untuk dilentingkan paling tinggi.
Tetapi memiliki komplikasi yang bisa di downgrade.
Yang bisa diserang juga cukup besar dibandingkan figur figur baru.
Oke, tapi kalau kita melihat juga dari hasil perolehan di DPRD DKI Jakarta,
PKS nomor 1, kemudian PDIP dan disusul nomor 3 Gerindra.
Kita juga paham ada arah-arah untuk partai-partai tertentu.
Mengusung nama-nama lain selain dua tokoh tadi begitu.
Untuk kendaraan politik masing-masing ini kansnya sebagaimana?
Untuk Anies bagaimana? Untuk Ahok bagaimana?
Kendaraannya mereka masih punya potensi, tapi mereka bertarung dengan nama nama lainnya.
Misalnya kalau kita bicara kandidasi parpol, pertanyaan Tiffal tadi.
Itu tidak bisa berlari dari peta politik nasional per hari ini.
Jadi koalisi politik nasional itu akan mempengaruhi peta koalisi di Pilkada DKI.
Karena pilkada DKI ini menjadi eskalator pilpres nanti di
2009 terbukti Pak Jokowi dan Pak Anies menjadi kandidat.
Karena itu nanti peta nasional siapa yang akan merapat ini berpengaruh, Tiffal.
Nah, ketika Pak Surya Paloh dan Nasdem itu bergabung dengan Pak Prabowo.
Apakah betul Pak Surya Paloh akan semakin mantap atau goyah nanti akan mendukung Pak Anies Baswedan.
Ada deal deal politik, ada perubahan pergeseran.
Atau sebaliknya, justru misalnya ada kesepakatan kekuatan baru ini justru mendukung Anies Baswedan.
Karena dianggap Ridwan Kamil tetap di Jawa.
Barat yang disebut dari Golkar, koalisi.
Jadi dari sisi parpol mereka punya kebutuhan memang mencari figur kuat rival.
Jadi mereka kayak Nasdem, PKB dan seterusnya kan belum memiliki figur yang kuat.
Tiba tiba Pak Ahok maju, mereka majukan Saroni, kemudian Ridwan Kamil maju, kan mereka tidak punya figur kuat.
Sehingga memang mencari figur yang potensial, yang kuat bisa berimbang dalam bertarung.
Dari sisi Anies Baswedan juga sama, dari sisi Pak Ahok, terutama Anies Baswedan.
Dia butuh panggung politik setelah kalah di pilpres.
Panggung politiknya apa? Apalagi kaki politik narasi perubahannya kan patah.
Ketika partai partai pendukung koalisi perubahan terindikasi kuat kecenderungannya.
Tendensinya akan bergeser bergabung ke dalam pemerintahan.
Jadi saya kira ini akan menjadi pertimbangan bagi Anies Baswedan membutuhkan kendaraan politik.
Jadi masing masing partai untuk DKI ini poin saya sangat bergantung dinamikanya dengan pergerakan politik nasional.
Peta politik nasional akan terrepresentasikan, akan berpengaruh, paling berpengaruh pada pilkada DKI.
Kemudian pilkada di Pulau Jawa, barulah pilkada di luar Jawa.
Jadi semakin strategis nilainya, nilai politiknya, maka semakin besar daya cengkraman elit partai di nasional.
DPP nya sangat fokus pada pilkada tersebut.
Tapi kalau pilkadanya jauh, nilai strategisnya sangat rendah, mungkin tidak taruh digubris.
Kenapa? Dari sisi gengsi politik, dari sisi strategis pilpres, dari sisi lumbung politik.
Dan lain sebagainya akan menjadi pertimbangan pilkada tersebut.
Selain dua nama tadi, apakah ada nama potensial yang kayaknya akan jadi lawan politik yang cukup kuat juga untuk Pilkada DKI nanti?
Di Jakarta saya membaginya dalam tiga kategori per hari ini berdasarkan data Tifal.
Ada kandidat kuat, yang kedua kandidat berpotensi, potensial, potensial mungkin dia akan kuat sekarang belum kuat.
Atau kandidat standar. Kita tidak bicara pada kandidat standar.
Nah, kandidat kuat per hari ini ada tiga, dua nama lama yaitu Anies Baswedan.
Yang kedua adalah Pak Ahok, Basuki Cahayapurnama. Yang ketiga ada nama baru yaitu Pak Ridwan Kamil.
Tetapi Ridwan Kamil kan belum tentu maju di Jakarta. Ridwan Kamil masih mungkin maju di Di Jawa Barat lagi. Jawa Barat lagi.
Nah, jadi dari nama nama yang saya sebutkan tadi, karena mengingat pilkada masih 6 sampai 7 bulan, satu.
Yang kedua, dinamika peta politiknya masih mungkin berubah. Yang ketiga, apakah Pak Anies dan Pak Ahok akan maju atau tidak.
Maka berdasarkan tiga basis itu, maka per hari ini kita belum.
Belum terlalu cepat menyimpulkan siapa kandidat terkuat.
Per hari ini ada Pak Ahok, Pak Anies, dan Pak Ridwan Kamil, tapi sangat mungkin muncul kuda hitam, muncul figur-figur baru.
Kalau mereka memiliki peran strategi.
apalagi misalnya ada wacana maksudnya saya tidak percaya pak andis dan pak ahok dipasangkan sebagian mengatakan
Pak Anies dan Pak Ahok dipasangkan, sebagian mengatakan. Nah, iya, ada yang mengatakan demikian juga. Itu kan saya sudah kecil kemungkinannya.
Saya melihat mereka lebih berpotensi duel daripada duet.
Karena apa? Karena mereka tidak memiliki garis temu dari sisi ideologi dan visi Pak Basuki dan Pak Anies ini, Tifal.
Jadi sulit dipertemukan. Kenapa sulit dipertemukan?
Kalaupun mereka bertemu, orang akan berpikir akan menjadi kekuatan besar, sulit dikalahkan.
Saya berpikir terbalik, justru ini sangat mudah dikalahkan karena pemilihnya seperti air dan minyak akan berpotensi meninggalkan pasangan ini.
Pendukung Pak Ahok yang sangat senang dengan Pak Ahok.
Tidak suka Anies pun sebaliknya suka Anies.
Tidak suka Ahok itu akan pergi. Jadi mereka.
Mereka akan mendapatkan lawan politik yang kuat.
Justru potensi lawan kuatnya akan muncul.
Berhadapan relatif lebih besar.
Potensi kemenangan dan sebagainya. Dan apa mungkin?
Mereka mau jadi wakil juga, kecil kemungkinan.
Akan coba realistis, tapi kemungkinan.
PKS begitu. Apakah hal yang sama juga akan terjadi?
Kalau peta partainya saya yakin akan berubah.
Akan berubah sekali dan.
Kita bicara di Jakarta kan dulu tiga ya.
Iqbal ya. Kemudian di Pilpres.
Hari ini 2024 yang lalu.
Nah, kalau itu disambung sangat mungkin tiga.
Ada nama Pak Ahok. Kemudian ada nama.
Bu Risma, ada nama Pak Basuki.
Disebutkan dan lain sebagainya.
Ini ya, bukan Gerindra dan.
Mengatakan tidak Anies, tapi kita kan sangat mungkin.
Oleh PKB, oleh Nasdem.
Namanya Anies paling kuat meskipun ada Saroni.
Ini. Lalu di kubunya Prabowo.
Kalau kita lihat dari Golkar, PAN.
Nama lain-lainnya. Tapi dibandingkan Zaki.
Saya kira secara potensi elektabilitas.
Sumbu itu per hari ini sebelum kita.
Misalnya mengotak atik, kita lihat.
Saja peluang paling besar sekarang aja.
Ada nama Anies yang terkuat dan ada nama Ridwan Kamil.
Pada poros koalisi yang memunculkan.
Mereka. Oke, semuanya masih.
Ini karena jaraknya juga masih terbilang cukup lama.
Baik di kandidasi partai masih dinamis maupun di
Kampanye politik juga masih mungkin berubah.
Oke, Mas Hanta Yuda, terima kasih untuk perspektifnya dibagikan.